Kedua, mengangkat sebagai Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju.
Kalau kita sebagai seorang pemain, kita harus punya sesuatu yang ingin kita capai.
Nah, yang dilihat dari Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia atau ARSI.
Satu ekor kura-kura dijual mulai harga Rp100.000 hingga Rp2 juta rupiah tergantung ukuran dan jenis kura-kura.
Walaupun angka ini masih terus menerus kita upayakan untuk kita tekan.
Apa sebenarnya evaluasi yang bisa dilakukan oleh PBSI terkait dengan permainan tim putra dan putri Indonesia?
Intinya mereka tuh emang pulang ke Bali.
Bu Retno. Makanya harus ada MOU nih antara dinas kesehatan dengan dinas pendidikan. Oke.
Mempertanyakan apakah Pak Jokowi apa namanya tadi, apakah cawe-cawe atau tidak.
Menterinya tetap selamat, tapi orang pribumi ya tetap.
Iya betul, karena kan semua sudut kelihatan ya.
Komposisinya sepadan, sesuai untuk pertumbuhan anak. Saya kembalikan kepada Anda.
Soalnya memang concernnya kita kemarin baca survei ya.
Kita bisa akumulasi beli di 5825 sampai 5925.
Biasanya kan kayak di dalam mall atau di restoran kayak gitu.
Paling jauh, Edi pernah mengayuh kargo bacanya lebih dari 300 km hingga ke Kabupaten Purbalingga di Jawa Tengah.
Seperti apa, Panglima bisa dijelaskan kemampuan dari
Striker dulu. Oh, Soalnya gue kira kalau misalnya lu main kiper kan biasanya kan bosen ya kalau jadi kiper kan kadang-kadang kan. Oh, striker.
Favoritnya di sini ada gulai cumi.
Kenapa? Sehingga teman-teman yang fokus kepada pengembangan teknologinya.
Bagi pengelola kedai kopi, peran barista sangat penting.
Upah minimum dan upah kesejahteraan.
Tetapi yang menjadi pertanyaan besar adalah siapa lagi begitu yang bisa membuat Netanyahu ini luluh begitu?
Bahwa saya percaya pada sesuatu.
Gugur atau meninggal itu.
Sebelum operasi misalnya merokok, berhenti merokok.
Pulau Madura kondang dengan budaya karapan sapi.
19. Ya.
Being someone who visibly looks of, not white and also Asian as well, it was one thing to be seen.
Oh, lu ini dong kenal ke kelas lu dong, Arum Pradipta ya? Apa sih?
Bahkan cepatnya sama kayak kita, dia bilang.
Mereka sangat bergantung dengan listrik selama 24 jam.
Walaupun kita bisa mengatakan bahwa ini kan semua takdir Tuhan.
Jadi sekali lagi kematian sangat jarang.
Hal ini juga berguna untuk meningkatkan kreativitas.
Beneran gak mau main center. Oke.
Bisa nih membeli kudapan-kudapan ini sebagai buah tangan Anda.
Ia mengklaim menjadi pelopor pertama yang memperkenalkan Japanese souffle pancake kaki lima.
Kalau gitar umpamanya melodis kan.
Terus langsung mau ditarik cash ataupun langsung dikonversi ke saldo di dalam satu aplikasi Ranger.
Edukatif, terus di sini juga fun, banyak permainan seru gitu.
Sebesar Rp552 miliar.
Ya, tapi kan begini, komunikasi-komunikasi kan terus kita jalankan.
Ada KPI-nya yang mereka harus raih.
Jika Anda bisa lihat, fasad rumah ini memiliki tiga dinding yang berbentuk segitiga dengan material yang berbeda.
Memang yang kami temukan di sepanjang perjalanan.
Bisa menjadi karya seni yang punya nilai jual tinggi dan mendunia.
LPSK tidak menyampaikan sudut pandang sendiri.
Dulu, jika mendengar kawasan Serpong, yang pertama terbayangkan adalah tempat yang nun jauh di salah satu sudut Provinsi Banten.
Kalau kita lihat selalu diwarnai dengan kenaikan indeks harga saham gabungan ya.
Ya udah kayak diskusi-diskusi.
Itu sekedar faktor pendukung dan tentu kami KPAI mengapresiasi atas guru divaksin.
Itu udah masuk ke dalam biaya sewanya gitu ya kalau misalnya diakomodasi untuk mahasiswa.
Itu berangkat naik sepeda.
Dan saya yakin rakyat Indonesia pun melihat ini sebagai contoh.
Korbanlah yang dinilai tanggung jawab atas terjadinya kekerasan seksual.
Itu emang gue fokus di situ gitu.
Itu karir gue juga Iya. Basketnya juga iya makanya.
Tiket LRT Jabodetabek ke kereta cepat dan feeder dari Padalarang menuju Bandung akan terintegrasi.
Di aplikasi akomodasi, harga kamar saat Lebaran hingga setelah Lebaran terpantau lebih mahal.